Pengerjaan tender KTP elektronik senilai 172 juta keping nyatanya tak mampu dikerjakan oleh konsorsium PNRI secara mandiri.
PNRI yang mendapat jatah mencetak 112 juta keping misalnya, melibatkan subkontraktor PT Pura Barutama.
Urusan subkontraktor ini sekarang sampai ke pengadilan karena PNRI belum melunasi pembayaran ke Pura Barutama.
Berikut hasil penelusuran utang piutang Perum Percetakan Negara Republik Indonesia PNRI pada subkontraktor KTP elektronik Pura Barutama.
Mengantongi tender KTP elektronik senilai 1,6 triliun rupiah untuk mencetak 127 juta belangko.
Dari 172 juta keping,
Seharusnya membuat neraca keuangan Perum Percetakan Negara Republik Indonesia (PNRI) melambung.
Namun justru sebaliknya, PNRI bahkan tak mampu membayar utang terhadap Pura Barutama.
PT Pura Barutama mendapat subkontrak PNRI untuk mengerjakan 70 juta keping dari 120 juta keping belangko KTP elektronik yang harus diselesaikan PNRI.
Perjanjian subkontrak ini diteken 20 Oktober 2000.
pertama penelusuran utang perum percatakan negara republik indonesia pnri melambung

PNRI sendiri enggan diwawancarai tentang hal ini.
Namun, Pura Barutama menyatakan telah melakukan sejumlah mediasi.
Namun PNRI memberikan jawaban yang berubah-ubah.
Dari belum mendapatkan pelunasan hingga uang yang disita KPK.
Kementerian Dalam Negeri membantah pernyataan PNRI.
Kemendagri mengaku telah melunasi pembayaran KTP elektronik.
Dalam dokumen yang ada pada kita.
Semua kewajiban negara telah terpenuhi pembayarannya dengan dokumen.
Saya sebagai kuasa pengguna anggaran sekarang tidak diwarisi hutang untuk membayar kontrak yang lama itu.
Berarti sudah clear pembayarannya.
Keganjilan atas hutang PNRI juga tertuang dalam laporan keuangan hasil audit.
Akuntan Publik Joko Sidik Indra atau DSI.
Yang mencatat hutang PNRI pada Pura Barutama hanya senilai 6 miliar rupiah saja.
Sedangkan dalam laporan keuangan hasil audit akuntan publik Elia Nurlistiati,
Dinyatakan pencatatan PNRI berubah-ubah.
Baik dalam laporan internal maupun general ledger atau buku transaksi keuangan.
Sesungguhnya perjanjian telah dilakukan kedua belah pihak.
Yang ditandatangani oleh Direktur Utama PNRI Jafarudin Junus.
Direktur Keuangan PNRI, Yuniarto.
Perjanjian PNRI Minute of Meeting dengan PT Pura Barutama.
Dilakukan pada 21 September 2011 secara lisan.
Hasil pertemuan ini membuat tiga kesepakatan.
Pertama, tagihan PT Pura Barutama akan dibayar PNRI tiap 2 bulan setelah tanggal tagihan.
Yang diberikan oleh PT Pura Barutama.
Dan yang terakhir adalah hasil pertemuan pada 21 September 2011 ini.
Akan dituangkan dalam perjanjian kerjasama antara PT Pura Barutama dan PNRI.
Dalam lampiran laporan keuangan PNRI hasil audit akuntan publik DSI,
Tertulis PNRI telah membayar 672 miliar dari tagihan senilai 812 miliar rupiah.
Meski dalam bagian hutang,
pnri hanya menuliskan hal tersebut
Menuliskan hutang terhadap Pura Barutama senilai 6 miliar rupiah saja.
Sehingga PNRI masih memiliki hutang 140 miliar rupiah di luar bunga.
Hal ini sesuai gugatan Pura Barutama.
Tertanggal 9 Desember 2014 di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Meski demikian, kolom hutang laporan keuangan PNRI.
Hanya menulis 6 miliar rupiah sebagai hutang yang belum terbayarkan.
Maria Sarjana, Jakarta.